Pekan menjelang Lebaran Idul Fitri, Terminal Kalideres siap melayani pemudik Pulau Jawa dan juga luar Pulau Jawa.
Pengelola Terminal Kalideres sudah siap dengan posko terpadu mudik 2022.
Terminal Kalideres pada 18 hari jelang Lebaran belum ramai oleh pemudik.
Diperkirakan jumlah penumpang bertambah pada sepekan sebelum Lebaran tiba.
Saat itu pengelola Terminal Kalideres mendirikan posko terpadu untuk kesehatan hingga asuransi transportasi.
Kalau untuk kenaikan penumpang belum ada, tapi kita tetap antisipasi untuk kelonjakan penumpang tersebut.
Kira-kira H-7 ya, H-7 itu udah ada yang mau mudik ya. Tapi kelonjakan penumpangnya itu kita prediksi itu sekitar tanggal
9, 10. Prediksinya yang banyak keluar Pulau Jawa atau?
Itu ke Sumatera yang awal itu biasanya itu Sumatera.
Sumatera itu karena dia jaraknya kan jauh, jadi dia lebih awal berangkatnya.
Kalau untuk Jawa itu mendekati puasa Lebaran itu akan ada peningkatan.